Satu ruas jalan di Kampung Berlan, Matraman, Jakarta Timur mengalami keretakan yang cukup parah.
Sudah seminggu proses perbaikan terus dilakukan oleh suku Dinas Bina Marga Jakarta Timur untuk mencegah keretakan bertambah parah.
Ahyar, warga yang sudah tinggal di Jalan Kesatrian 10, Kampung Berlan selama 24 tahun ini,
Mengatakan keretakan di ruas jalan ini adalah pertama kalinya terjadi.
Dia menduga jalan retak dan amblasnya tanah akibat normalisasi sungai yang dilakukan oleh gubernur terdahulu.
Kawasan ini memang langganan banjir setiap musim hujan tiba.
Dan tidak dipungkiri, normalisasi sungai yang dilakukan Pemprov DKI membuat warga di kawasan tersebut terbebas dari banjir.
Keretakan ini sebenarnya sudah ditemukan oleh warga sejak 2 bulan lalu.
Karena dianggap tidak berbahaya, warga pun menambalnya dengan menggunakan semen. Puncaknya itu hari Sabtu sekitar tanggal 10 kalau tidak salah. Tanggal 10 itu pagi truk sampah lewat, itu makin lama makin membesar.
Perbaikan terus dilakukan agar tanah tidak semakin amblas.
Alat berat didatangkan untuk membantu pemasangan kawat bronjong yang berfungsi menahan tanah di pinggir bantaran sungai.
Pekerjaan ini diharapkan selesai dalam waktu 1 bulan.
Perbaikan atau penanganan darurat yang kita kerjakan ini dimungkinkan atau diupayakan agar tidak terjadi keretakan atau amblasnya jalan ini.
Roboh, jadi untuk menahan yang ada sekitar bantaran kali ini yang ada rumah-rumahnya. Memang urgennya begitu. Jadi ini kita bikin batu kali, nanti yang pecah ini kewenangan dari Bina Marga untuk mengupayakan pemadatan. Nah, yang terpecah ini, yang terbelah, jadi kewenangan mereka. Idealnya, jarak bangunan atau hunian sekitar 6 hingga 8 meter dari bantaran sungai.
Itu pun harus ditambah dengan adanya jalur hijau dan saluran air dengan jarak sekitar 2 meter.
Ini merupakan PR besar pemerintah di tengah meningkatnya kebutuhan warga akan rumah dengan lahan yang semakin terbatas.
Beginilah kondisi Jalan Kesatrian 10 Matraman yang mengalami keretakan.
Keretakannya mencapai hingga 3 meter dengan kemiringan kira-kira sekitar 30 derajat.
Bisa dilihat alat berat di sebelah sana.
Masih terus melakukan pengerukan agar bisa dipasang kawat bronjong supaya tindakan perbaikan jalan bisa segera selesai dalam waktu 1 bulan.
Jarak antara rumah dengan aliran sungai ini sekitar 3 sampai 4 meter.
Dan ini adalah kondisi yang tidak ideal untuk menghuni atau mendirikan rumah atau bangunan di kawasan pinggir sungai.
Irin Wardani, Jakarta.